Ini buat kamu.
Saya yakin sekali kamu pasti pengen punya motor sekeren ini.
Om tau sih?
Gue emang pengen banget sih punya motor kayak gini.
Tapi gue gak mungkin juga nerima.
Kenapa sih?
Ya ampun Adriana, lu gak usah lebay gitu lah.
Kan masih ada gue di sini.
Gak biasa bawa uang sebanyak ini.
Ya udah deh.
Yaudah gue temenin ya.
Mobilku ngandet lagi deh kayak kemarin.
Coba deh mau pegang ini.
Emang suka begitu, Neng.
Bentar, bentar, aku telepon montir biasanya dulu ya.
Adriana, gue buru-buru kali.
Ini mobilnya kayak kemarin lagi nih nggak bisa dihidupin, nggak bisa jalan, gimana dong?
Bisa nggak datang ke kafe roti?
Masih punya kunci serepnya kan?
Soalnya kan pasti lama datang ke sini terus benerinnya.
Jadi lebih baik saya naik taksi aja gitu.
Yaudah saya naik taksi.
Montirnya benerin.
Tapi aku nggak berani sih bawa uang sebesar sebanyak itu.
Yaudah, yaudah. Nih, pegang.
Udah kalau gitu gue anterin lo aja deh kali ya.
Apa perlu gue startir? Mungkin nyala kali ya kalau gue yang startir.
Boleh cobain.
Gak bisa, tadi udah nyobain.
Beneran gak bisa, aku gak bohong sama sekali.
gak bisa tapi kayak nyobain deh
you.
Gak bisa kan? Ah.
Kamu gak percaya sih?

Yaudah, yuk. Nggak bohong kan?
Ya Allah, terima kasih.
Akhirnya gue bisa deketan sama Boy.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Om Kobar ngapain di sini?
Ada sesuatu yang ingin saya tunjukkan sama kamu.
Mampir sebentar ke rumah saya.
Sebenarnya Raya sih buru-buru.
Om sama Mondi soalnya kita mau belajar.
Kamu mampir ke rumah saya.
Kalau kamu tidak bisa,
Tandanya semua yang saya persiapkan akan sia-sia.
Ayo Raya, sebentar saja.
Gimana pun juga Om Kobar udah banyak bantu aku.
Lagian aku juga kan harus deketin Om Kobar.
Biar bisa bikin Abah sama Om Kobar damai lagi.
Apa jangan-jangan dia mau nyulik Raya lagi?
Yaudah deh kalau gitu Raya mau, Om.
Ray, apa nggak lain kali
Jangan khawatir, lagian.
Kabar baik kok. Mondi, kamu tidak

Jebakan Kobar.
karena id cp
Ya Allah, aku jadi keinget masa-masa waktu aku sama Boy pacaran dulu.
Adriana, kalau lo nggak lepas tangan lo, gua turunin lo di sini. Mau dirampok juga.
Ray, kamu harus lebih hati-hati karena kita nggak tahu surprise-nya itu apa.
Buka.

Duh, gimana nih ya? Gue emang pengen banget sih punya motor kayak gini.
Tapi gue gak mungkin juga nerima motor ini dari Om Kobar.
Selain gak enak, gak kebayang juga gimana reaksi Abah.
Pasti Abah kecewa banget nih.
Kamu pasti ngerasa gak enak.
Mau menerima motor ini.
Saya tahu sekali.
Jadi saya nggak percuma ngebeliin buat kamu.
Yaudah deh kalau gitu aku coba ya Om ya.

Kayak sayang banget sama Raya.
Ya.
Kenapa mereka bisa jadi akrab gini ya?
Sampai Bang Kobar mau ngasih motor.
Sekeren ini untuk Raya.
Bang Kobar kelihatan senang banget.
Ngeliat Raya bahagia.
Kebahagiaan Raya adalah segala-galanya.
Jauh lebih bersemangat lagi melihat dia bahagia.
Kamu tidak perlu berpikir terlalu jauh.
Atau yang aneh-aneh.
Bukan laki-laki penyuka ABG.
Bukan laki-laki hidung belang.
Justru saya senang sekali.
Kalau Raya terus pacaran sama kamu.
Dan kamu tahu seperti apa ibunya Raya.
Sama persis seperti Raya.
dan kamu tahu
Itu bisa membuat sakit jiwa orang mencintainya.
Akan merasakan hal itu.
Sama seperti saya.
Kamu akan merasakan.
Bagaimana sakit jiwanya untuk mencintai Raya.
Sama seperti saya.